Pemerintah pastikan memperpanjang bantuan sosial bagi warga kurang mampu yang terdampak COVID-19 hingga Desember 2020.
Baik untuk Jabodetabek dan juga non Jabodetabek.
Walaupun bantuan diperpanjang, nominal bantuannya akan menurun.
Pemerintah memutuskan bantuan tidak lagi berupa sembako, melainkan pemberian dana non-tunai.
Nominalnya menurun dari 600.000 menjadi 300.000 yang akan ditransfer ke rekening penerima hingga Desember 2020.
Bantuan ini akan disalurkan bagi masyarakat Jabodetabek dan non-Jabodetabek.
Selain bansos, bantuan langsung tunai atau BLT dana desa juga akan diperpanjang hingga September.
Total anggaran yang disiapkan untuk BLT Dana Desa sebanyak Rp31,8 triliun.
Sedangkan alokasi anggaran untuk bansos tunai Jabodetabek totalnya 6,8 triliun dan non-Jabodetabek totalnya 32,4 triliun.
Untuk BLT Dana Desa yang sekarang juga diperpanjang hingga September.
Antara Juli hingga September, manfaatnya diturunkan dari 600.000 menjadi 300.000.
Sehingga total untuk BLT desa ini akan mencapai 31,8 triliun.